Masih dari jelang Idul Adha, agar sapi kurban yang dijual tidak mengalami stres,
Seorang peternak sapi di Surabaya memutar musik tradisional 24 jam nonstop di kandang sapi.
Pemutaran lagu-lagu ini diyakini selain tidak membuat sapi stres, juga dapat meningkatkan kebugaran hewan sapi.
Alunan musik tradisional ini tidak datang dari kafe atau hajatan, tapi di kandang sapi.
Ya, kandang Rojokoyo Pakal Surabaya ini memang menyediakan musik 24 jam untuk ternaknya.
Musik tradisional dipercaya bisa membuat sapi lebih rileks.
Belajar dari ternak dari Jepang, sehingga pengalaman itu saya tiru untuk terapi kesehatannya sapi. Di samping itu saya mulai waktu itu 2010 sampai sekarang, dan terasa memang sapi-sapi yang saya terapkan musik ini bisa menambah berat badan, bisa menambah supaya sapi-sapi tidak stres.
Menjelang Hari Raya Kurban, permintaan sapi memang meningkat.
Suyatno yang beternak sejak tahun 1997 ini pun menambah stok dari berbagai daerah.
Seperti Bojonegoro, Lamongan, dan Tuban.
Sapi-sapi pun harus menempuh perjalanan berjam-jam dan harus beradaptasi dengan tempat baru.
Ini disisir, ini
Kayak manusia ya, Pak, ya.
Supaya apa ini Pak dipijit ini?
Ya, dipijet ini menghilangkan capek-capek.
Mungkin ini barusan dari perjalanan jauh.
Ya, di samping capek-capek mereka biar nanti di sini tenang.
Biar tenang ya, kayak manusia.
Nah, ini kalau ditepuk-tepuk nggak sakit toh, Pak? Oh, iya.
Oh enggak, ini sudah biasa ditepuk-tepuk gini supaya dia punya gerakan, istilahnya itu kaget.
Supaya kaget, gerakan tubuhnya ini gerak semua.
Sapi juga diberi ramuan kunyit, jahe, kencur, dan telur yang dianggap bisa membuat sapi.
Dan bertambah nafsu makannya.
Sapi-sapi jenis Brahmana, limosin, dan simental ini dilepas mulai harga 20 hingga 45 juta rupiah.
2 pekan menjelang Idul Adha, 30 ekor sapi telah laku dari 35 yang tersedia di kandang ini.